Sejak tahun 2012, sistem peringatan dini tsunami di Indonesia tidak lagi mendapatkan data dari bui.
BMKG menjelaskan bahwa Indonesia memiliki Tsunami Early Warning System yang mampu bekerja tanpa membutuhkan data dari bui.
Sistem peringatan tsunami Indonesia menggunakan Inaptus dibangun sejak tsunami Aceh.
Sistem ini memonitor terjadinya gempa bumi dengan menggunakan seismograf.
Sejak tahun 2012, sistem peringatan dini tsunami di Indonesia tidak lagi mendapatkan data dari bui yang dimiliki oleh Indonesia.
Lalu apa yang digunakan? Ada dua komponen besar.
Yang pertama adalah sistem monitoring untuk menganalisis gempa yang kita kenal dengan seismograf.
Selanjutnya, dari sistem monitoring akan diolah lebih lanjut dengan sistem processing yang disebut dengan Decision Support System.
Yang mana sistem ini akan memberikan proposal apakah gempa tersebut berpotensi tsunami atau tidak.
Nama saya Weniza, saya selaku Kepala Subbidang Peringatan Dini Tsunami BMKG.
Sistem Peringatan Dini Tsunami Indonesia atau dikenal dengan INATIUS.
Dibangun setelah tsunami Aceh 26 Desember 2000.
Sistem ini bekerja dimulai dari sistem monitoring.
Yaitu memonitor terjadinya gempa bumi dengan menggunakan seismograf.
Seismograf akan data tersebut akan diolah, akan dianalisa untuk mendapatkan informasi gempa yang mana terdiri dari kekuatan gempa itu sendiri.
Waktu kejadian gempa.
Gempa dan tentunya kedalamannya.
Selanjutnya dari hasil analisa informasi gempa akan diolah lebih lanjut dengan sistem processing yang kita kenal dengan Decision Support System.
DSS ini akan memberikan proposal apakah gempa tersebut berpotensi tsunami atau tidak.
DSS ketika memberikan proposal akan mengeluarkan produk.
Yang pertama adalah estimasi waktu kedatangan tsunami.
Dan pula warning level atau tingkat ancaman di daerah yang terancam.
Pada peringatan dini tsunami berikutnya atau yang kita kenal dengan peringatan dini tsunami ketiga,
Kita akan mengkonfirmasi apakah benar tsunami telah tercatat di wilayah tertentu.
Dengan yang kita sebut
Perangkat tide gauge akan mampu untuk mencatat perubahan muka air laut ketika tsunami benar-benar terjadi.
Tentunya tide gauge itu sebagai salah satu perangkat observasi di laut.
Yang mana yang lainnya juga kita dahulunya memiliki bui.
Walaupun tidak lagi diterimanya data dari bui.
Sebagai konfirmasi kejadiannya tsunami.
Kita tetap mampu untuk mengeluarkan peringatan dini tsunami di seluruh wilayah Indonesia.